Kenapa Kang Reno diganti?
Mungkin hpnya lagi dicas.
Masa ngecas HP dari kemarin gak beres-beres?
Mungkin hapenya rusak.
Ya mudah-mudahan karena HP-nya rusak, bukan karena yang lain.
Kita nggak perlu tahu alasan dari keputusan Bang Edi itu apa.
Pak. Tugas kita hanya menjalankan perintah.
Soal material, katanya dia juga harus survei dulu biar dapat harga yang terkini.
Oke, terima kasih.
Dari tadi kelihatannya kayak ada yang dipikirin.
Dia itu legenda.
Tiga.
Dulu semua orang Bandung pasti pernah dengar nama Kang Bahar.
Biarpun gak pernah ketemu sama orangnya.
Atau mungkin ada yang pernah ketemu, pernah lihat, tapi nggak tahu kalau itu Kang Bahar.
Kang Bahar terkenal, tapi nggak suka tampil.
Itu yang aku pikir.
Gak tahu dia kenapa.
Dari kemarin gak bisa dihubungin.
Kamu kan udah berhenti jadi copet.
Udah gak usah mikirin dia lagi.
Biar nggak salah langkah.
Tadi pagi saya dipanggil Bang Edi.
Kenapa Kang Reno diganti?
Mungkin hpnya lagi dicas.
Dari kemarin gak beres-beres.
Mungkin hapenya rusak.
Ya mudah-mudahan karena HP-nya rusak.
Bukan karena yang lain.
Kita nggak perlu tahu alasan dari keputusan Bang Edi itu apa.
Tugas kita hanya menjalankan perintah.
Kamu pindah ke jalur bis.
Kasian Usep sendirian.
Tasik, Tasik.
Yang lain nggak ada.
Ada Kang Darman.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Mana Tony sama dua yang lain?
Gak tahu, belum datang.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Ada yang nggak beres.
Kamu ke jalur bis, pengawalan, sekaligus bantu mereka.
Kamu ikut ke jalur bis.
Kamu di sini pengawalan sekaligus bantu mereka.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Hari ini Akang gak ada rencana pergi.
Dia udah dijemput Mawar.
Saya baru kali ini naik taksi.
Ajun gimana kabarnya?
Kakinya masih sakit.
Makanya dia nggak sempat nengok kamu.
Saya sibuk ngurusin kamu.
Terus ngurusin pemakaman Mang Pipit.
Terus ngurusin kamu lagi.
Nggak sempet ngurusin pasar.
Kepikiran juga enggak.
Akang gak ada rencana nengok Taslim?
Kamu saja sama Aisyah.
Akang nunggu di rumah.
Abang kenal Kang Mus?
Menjadi besar dan.
Dimulai dari terminal.
Yang sedang kita incar.
Jalanan yang sebagian.
Sudah kita kuasai.
Dan pasar yang baru kita ambil alih.
Kang Mus sekarang punya usaha kecimpring.
Ya, saya pernah dengar itu.